Kenangan itu tetap hidup hingga kini, mengingatkanku pada sahabat yang selalu menyemangatiku. Aku ingin sekali bertemu dengannya. Sekadar mengingat kembali masa indah dulu saat di Pelatnas.
Sahabatku ketika melewati masa-masa perjuanganku dulu.
Aku tidak pernah merasa sepi karena kehadirannya.
Dia teman berbagi, bercerita, dan bermimpi.
Kami pun memutuskan untuk bertemu.
Tepat di momen spesial ini, pertemuan menjadi saat yang membahagiakan.
Bertahun-tahun tak bersua, membuat rasa rindu ini tak tertahankan.
Aku jadi tak sabar.
Seperti apa ya rupanya sekarang?
Setelah sekian lama, akhirnya kami bertemu kembali.
Tak hanya berjumpa, kami saling berbagi kenangan indah dalam sebuah kebersamaan.
Selamat Tahun Baru Imlek.